Tolong jemput saya sama Jessica di lobi ya.
Oke. 大聲。
Oh ya, sekali lagi terima kasih kamu sudah nganterin saya sampai ke Bandung tadi ya.
Saya tinggal di sini.
Bapak nunggu di sini sendirian gak apa-apa?
Sumpah ini kita kenapa?
Saya nggak salah dengar, Pak.
Bella nggak pernah ninggalin Randy.
7 tahun lamanya ke mana, Pak?
Gak ada kabar berita sama sekali.
Jalan-jalan ke bulan.
Bapak tuh jangan seenaknya sama saya, Pak.
Jangan Bapak pikir Bapak tuh kaya.
Bapak bisa seenaknya sama keluarga saya.
Saya nggak terima, Pak.
Saya nggak terima.
Saya paham semua kemarahan Bu Mayang.
Tapi tolong, Bu, untuk kali ini.
Saya butuh ibu untuk kasih saya waktu.
Jadi 7 tahun yang lalu itu.
Ada kejadian yang menimpa pada Jessica.
Jessica mengalami sesuatu yang sangat berat 7 tahun yang lalu.
Sayang? Kenapa nangis? Adi usir aku, Pak.
Kenapa, Pak? Aku salah apa?
Aku salah apa, Pak? Kenapa dia ngomong lagi sama aku? Kenapa, Pak?
Aku gak bisa tanpa Adib. Aku sayang sama dia.
Aku gak mau putus dari dia, Bang.
Saya harus ketemu Adi.
Om minta tolong sama kamu, jangan hukum dia ya.
Jessy gak salah apa-apa.
Tolong jangan usir dia.
Terus siapa yang salah, Om?
Yang menghilang selama 7 tahun.
Dan sama sekali nggak ada kabar.
Itu siapa, Om?
Saya yang salah.
Kamu tolong kasih Om waktu. Om bisa.
iya jika kamu benzis jadi tentu tidak bagus
aku pwash di tempat yang besar
maafin aku tenang ya
saya minta kalian keluar dari sini

Bandung tadi ya. Sama-sama, Pak. Bapak nggak apa-apa.
jangan lupa like share dan subscribe